Bersama dengan Humas Polda Jawa Timur. Kita ikuti bersama. Kemudian 4 kali.
Koordinasi dengan kejaksaan. Saya rasa polisi sudah berupaya sehumanis.
Mungkin dalam upaya penegakan hukum ini. Sehingga saya menghimbau kepada keluarga tersangka MSAT ini.
Kooperatif membantu kami. Ya, sekali lagi kami menghimbau kepada pihak daripada MSAT ini, keluarga MSAT.

Sekali membantu dan kita sudah humanis di dalam upaya penegakan hukum ini. Dan itu kan bisa juga ditetapkan sebagai tersangka menghalang-halangi petugas. Ya, seperti yang tadi sampaikan tadi ya, siang tadi kan saya sampaikan, salah satunya tadi yang DD tadi sudah kita tangkap, ya, sudah kita tangkap sesuai Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2022 tentang masalah kejahatan seksual. Kalau menghalang-halangi penyidik di pasal 19 itu ya ancaman hukumannya 5 tahun. Ya, sekali lagi pasal 19 Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2002 menghalang-halangi upaya penyidikan terhadap kasus pelecehan seksual ini ancaman hukumannya 5 tahun. Sekian, terima kasih. DD itu driver ini, Dan. Ya. Kalau pengasuh. Berarti janjinya Pak Yai tadi. Nanti ya, nanti perkembangannya nanti kita sampaikan, Apakah simpatisan juga? Simpatisannya sudah selesai semua atau gimana, Dan? Masih berproses ya, masih berproses. Terima kasih ya. Sekarang berproses, kita periksa, kita pilah-pilah di Polres.
Ya, seperti itu Rifana. Jadi baru saja ini adalah press release yang disampaikan oleh Kabid Humas Polda Jawa Timur.
Kombes Pol Dirmanto, bahwa sampai sore ini proses pencarian dari DPO dan juga tersangka kasus pencabulan.
Dengan tersangka salah satu anak kiai.
Ponpes ternama yang ada di Jombang ini masih belum membuahkan hasil.
Tentu saja ini Rifana bukan hanya masalah penantian dari adanya proses penangkapan seorang DPO.
Tapi juga masyarakat secara umum ini ingin mengetahui lebih jelas bagaimana sebenarnya penerapan hukum yang ada di Indonesia.
Kasus ini sudah mendapatkan sorotan dari berbagai pihak termasuk dari Ketua Tanfiziah.
Pengurus Wilayah Nahdlatul Ulama Jawa Timur.
Ini yang menyatakan bahwa sebenarnya kasus ini seharusnya tidak.
Perlu terjadi sampai berlarut seperti ini. PWNU Jatim menyatakan bahwa siapa pun warga negara Indonesia.
Bagaimana kedudukannya, status sosialnya, apakah dia anak pejabat, apakah anak pemuka agama.
Apakah anak dari pelaku pelaku prostitusi seperti ex Doli sampai disebutkan seperti itu oleh Ketua Tanfiziah PWNU Jatim.
Itu semua kedudukannya sama di depan hukum.
Jadi Ketua Tanfiziah PWNU Jawa Timur merekomendasikan dan juga menyarankan kepada
Keluarga dari tersangka DPO MSAT ini untuk kooperatif.
Khususnya dari pemilik Ponpes Shiddiqiyyah Jombang ini sebagai panutan bahwa ikut kooperatif untuk mendukung Polda Jawa Timur.
Untuk menangkap dari DPO ini dan berikutnya untuk diserahkan ke kejaksaan untuk mengikuti proses pengadilan berikutnya.
Seperti kita ketahui, Rifana, bahwa per 3 Juli kemarin sebenarnya tim gabungan dari Polda Jawa Timur,
Kemudian juga Polres Jombang ini melakukan penjemputan paksa di tempat saya berada saat ini di Ponpes Shiddiqiyyah.
Ploso Jombang. Ini namun seperti yang video beredar viral bahwa Kapolres Jombang ini sampai harus melakukan pendekatan humanis dan juga duduk bersimpuh.
Di kedua orang tua tersangka, tepatnya di pemilik Ponpes Shiddiqiyyah atau pembina pengasuh Ponpes Shiddiqiyyah ini, dan di video itu terlihat jelas.
Sebenarnya adalah fitnah, kemudian juga ini adalah masalah keluarga dan meminta secara eksplisit bahwa kepolisian untuk pulang ke tempat masing-masing. Jadi ini yang juga
Disayangkan oleh pengurus wilayah Nahdlatul Ulama, tepatnya Ketua Tanfiziah, bahwa seharusnya kalaupun memang seperti pembelaan yang disampaikan oleh pihak keluarga, ini proses yang dilakukan adalah mengikuti prosedur hukum dengan mengikuti persidangan dan melakukan pembelaan dalam persidangan itu, bukan dengan menyembunyikan seseorang yang berstatus tersangka bahkan DPO.
Kasus ini, Rifana, bermula sejak tahun 2019, tepatnya bulan Oktober.
Di mana salah satu korban dari dugaan kasus pelecehan, penyekapan, kemudian juga kekerasan seksual ini dilaporkan ke Polres Jombang.
Status kemudian naik.
Menjadi tersangka untuk MSAT ini dan berikutnya, namun proses dirasakan lamban atau lambat dilakukan oleh Polres Jombang dan hingga Januari 2020 kasus ini dialihkan atau di take over oleh Polda Jawa Timur.
Dan tersela oleh pandemi baru pada Januari 2022, tepatnya tanggal 13 Januari 2022, status dari MSAT ini.
Tersangka ini sudah ditetapkan oleh DPO dan seperti saya ceritakan sebelumnya, proses penjemputan paksa ini juga sudah dilakukan sejak tanggal 3 Juli kemarin.
Tersangka ini juga sempat melakukan atau mengajukan dari sidang pra-peradilan dua kali.
Yang pertama ini dengan tergugat dari Polda Jawa Timur diajukan ke Pengadilan Negeri Surabaya, namun tersangka ini kalah dan mengajukan pra-peradilan kedua ini di PN Jombang dengan tergugat.
Yakni Polres Jombang.
Jadi upaya juga pra-peradilan ini sudah dilakukan oleh tersangka dua kali dan dua kalinya ini dinyatakan kalah hingga proses seperti yang Rifana lihat saat ini dilanjutkan, di mana memang prosedurnya memang harus ada penjemputan paksa.
Hingga berikutnya tersangka atau DPO ini juga bisa diserahkan Polda Jawa Timur ke kejaksaan hingga berikutnya bisa ditahan dan mengikuti proses persidangan.
Kasus ini menjadi sorotan karena.
Lebih dari masalah pelecehan seksual, kemudian juga adanya buronan, namun lebih dari penegakan hukum dari seseorang yang dikenal untuk di Jawa Timur adalah seorang anak pemuka agama, di mana proses penangkapannya ini memakan waktu yang cukup lama, bertahun-tahun, dan kasusnya pun juga sama, ini berjalan begitu lama hingga bertahun-tahun.
Situasinya seperti ini, Rifana, Anda masih bisa melihat ini adalah gerbang masyarakat.
Kemudian juga jurnalis ini bisa mengakses kawasan Pondok Pesantren Shiddiqiyyah, tepatnya di gerbang.
Jadi ada barisan, ada ratusan tim gabungan dari kepolisian, baik dari Polda Jawa Timur maupun Polres Jombang, dan juga dibantu juga oleh Kodim Jombang.
Sebelumnya tadi pagi memang sempat terjadi kericuhan di sini.
Jadi ada upaya yang dinyatakan ada menghalang-halangi ratusan tim gabungan yang akan menjemput dari DPO atau tersangka ini.
Jadi di belakang saya ini tadi pagi sekitar pukul ini banyak sekali jamaah, tepatnya ratusan jamaah yang melakukan doa bersama, kemudian juga solawatan.
Namun ditunggu sampai pukul 9 pagi atau 1 jam ini proses selawatan belum selesai sehingga pihak kepolisian melakukan upaya masuk paksa.
Dan hingga hari ini, hingga sore ini sekitar pukul 16 proses pencarian masih dilakukan.
Luasan dari pondok pesantren ini seperti yang disampaikan oleh Kabid Humas Polda.
Jawa Timur ini sebanyak 5 hektar yang terdiri dari banyak ruangan, kemudian juga banyak fasilitas umum, dan ini disampaikan diperiksa satu persatu semenjak tadi pagi.
Selain itu, 5 km dari pondok pesantren ini juga ada terdapat fasilitas yang umum yang dimiliki pondok pesantren ini yang biasa disebut Puri.
Ini juga berada di tengah hutan, kemudian juga di lingkungan sekitarnya juga masih ada sebenarnya penduduk.
Dan ini tadi juga dilakukan penyisiran.
Uniknya Rifana, penyisiran ini tidak hanya dilakukan oleh tim gabungan dari kepolisian dan juga TNI, namun juga dibantu komunitas.
Ini saya baru melihat bahwa pencarian seorang DPO tersangka ini dibantu oleh komunitas.
Tepatnya ini adalah karena memang kasus ini juga menarik perhatian sekali lagi lebih dari kasus kriminal.
Namun juga masyarakat ini begitu geram karena prosesnya begitu lama dan juga melibatkan tokoh masyarakat.
Ini juga seperti yang disampaikan oleh Polda Jawa Timur, tidak hanya pencarian saja, namun juga ada penahanan dari beberapa anggota atau tim jemaah yang ada dan juga menghalang-halangi petugas dalam upaya penangkapan MSAT ini.
Jadi sampai sejauh ini data dari Polda Jawa Timur dari sekitar 300-an orang yang diamankan, 60 orang.
Tadi saya melihat sendiri diangkut dengan truk Polda Jawa Timur.

Jombang.
Upaya ini dilakukan untuk menciptakan suasana yang kondusif dan juga menciptakan suasana yang kondusif agar proses penangkapan ini bisa berjalan dengan baik.
Sekali lagi juga disampaikan oleh Polda Jawa Timur, upaya menghalang-halangi ini juga bisa menetapkan siapa saja termasuk keluarga pejabat mana pun ini bisa menjadikan tersangka.
Kita tunggu proses hukum ini, Rifana, bagaimana, apakah memang bisa diterapkan secara adil gitu, siapa pun orangnya tersangka itu DPO.
Dia seorang anak pejabat ataupun pemuka agama yang terkenal di Jawa Timur.
Baik, terima kasih koresponden CNN Indonesia Wida Subianto atas laporan lengkap Anda.
Selamat bertugas kembali.